Kepala Badan Komunikasi Strategis DPP Partai Demokrat Herzaky Mahendra Putra sebut tak khawatir kursi jatah menteri berkurang jika PKB dan Nasdem merapat masuk ke koalisi Prabowo Gibran.
Partai Demokrat meyakini komitmen Prabowo bersama partai koalisi takkan berubah, meski Nasdem dan PKB baru bergabung koalisi.
Herzaky sebut Demokrat tak merasa khawatir soal jatah menteri bakal berkurang di kabinet.
Herzaki bilang Demokrat bakal menyodorkan nama ketua umumnya Agus Harimurti Yudhoyono jadi prioritas masuk dalam bursa Menteri Prabowo Gibran.
Demokrat mendukung sepenuhnya langkah Pak Prabowo. Karena beliau adalah presiden terpilih kami, karena beliau adalah pemimpin dalam koalisi kami dan sejak awal.
Partai Demokrat, Mas AHY, Pak SBY percaya betul dengan Pak Prabowo karena kita sudah punya komitmen-komitmen kebersamaan.
Kami tidak ada kekhawatiran masalah jumlah menteri, Mbak, atau di kabinet. Nggak ada.
Komunikasi kami dengan Pak Prabowo, Mas Ahy dengan Pak Prabowo itu sangat-sangat baik, termasuk mengenai rencana-rencana ke depan.
Jadi kalau kami percaya betul sama beliau, jadi nggak ada kekhawatiran.
Sementara itu, Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional Yandri Susanto menegaskan pihaknya tidak risau soal jatah menteri untuk PAN bakal berkurang.
Usai Nasdem dan PKB memutuskan menjalin kerjasama dengan Prabowo Gibran.
Menurut Yandri, jatah kursi menteri merupakan hak prerogatif presiden.
Yandri menekankan hal terpenting saat ini adalah menjaga persatuan usai Pilpres 2024.
Pan nggak pernah khawatir lah ya. Jadi persoalan nyusun menteri-menteri itu hak prerogatifnya Pak Prabowo ya.
Salah satu pengusung utama atau panitia pengusung utama Pak Prabowo.
Jadi kami meyakini tidak akan ada perubahan komitmen antara Pak Prabowo dengan PAN.
Walaupun partai-partai yang selama ini tidak mengusung Pak Prabowo bisa menjadi bagian pemerintah Pak Prabowo.
Meski Nasdem dan PKB sudah merapat ke koalisi Prabowo Gibran,
PKS menyebut baru membuka komunikasi.
Kepada semua pihak, termasuk Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Keputusan bergabung ke pemerintahan atau di luar pemerintahan.
Disebut jubir PKS Muhammad Khalid akan ditentukan Majelis Syuro.
Kita ingin membangun silaturahim, komunikasi dengan seluruh pihak.
Termasuk dengan presiden dan wakil presiden yang terpilih.
Jadi kita belum tahapan kita akan koalisi atau oposisi.
Itu adalah domain dari Majelis Syuro.
Dan kemarin DPP berinisiatif untuk yuk kita ini selesai, kompetisi sudah selesai, proses berjalan damai.
Secara konstitusional sudah selesai, kita bangun komunikasi secara baik.
Jadi kita tidak ingin juga terburu-buru. Komunikasi itu bukan diartikan sebagai kita masuk pemerintahan.
Tapi kita komunikasi itu melakukan relaksasi komunikasi yang baik dengan seluruh pihak.
Apalagi kepada presiden dan wakil presiden.